Saya minta kebijakan otonomi khusus Papua dan Papua Barat ini dikonsultasikan dengan seluruh komponen masyarakat yang ada di Papua maupun Papua Barat.
Ini penting sekali.
Ajak bicara seluruh tokoh-tokoh, ada tokoh masyarakat, tokoh agama yang ada di Papua dan Papua Barat.
Sehingga dapat kita rumuskan sebuah kebijakan yang terbaik yang akan membuat Papua dan Papua Barat semakin maju dan sejahtera.